Mama sama Eyang pasti senang makan bubur yang aku bawain.
Kasian, mungkin mereka belum makan.
Non Tiara, Non Tiara makan dulu ya.
Ih, kalian jago banget sih.
Ma, Mama sekarang makan dulu.
Dan anak Bapak hanya cocok dengan ibunya.
Tidak cocok dengan denah Bapak.
Pas rumah ibu dirampok.
Perampok itu, Mas.
Perampok itu perkosa aku.
Yaudah, Mama tunggu di sana.
Nanti aku jemput ya. Ya.
Aku gak bisa kembali sama kamu. Gorengan.
Iya, Pak, sebentar ya.
Adi, mau ke mana kamu?
Mah, anak itu tadi ketabrak. Aku mau lihat kondisinya.
Aduh, mau ngapain sih?
Udah gak usah diurusin tuh risiko dia.
Ngapain dia dagang di jalanan? Siapa yang suruh dagang di jalanan?
Anak itu kan yang aku temui di sekolahnya Tiara.
Ardi, jangan turun, Ardi.
Biarin aja, buat apa diurusin, kenal juga enggak.
Om temenin, sini Om lihat. Awas.
Om lihat ya. Ini ada yang sakit.
Enggak, Om, cuma sakit sedikit kok.
Syukurlah kamu gak apa-apa.
Kamu kenapa jualan di jalanan?
Harusnya anak seumuran kamu tuh belajar, bukan jualan, paham?
Tapi aku harus jualan, Om. Kalau aku nggak jualan, nanti aku nggak bakalan bisa ngasih makan buat keluarga aku.
Ya Allah, kasihan anak ini. Umurnya nggak beda jauh sama Tiara.
Tapi nasibnya sangat jauh berbeda.
Om beli gorengan kamu 10.
Kasian anak kamu nungguin, pasti dia nyariin kamu.
Om, tapi aku nggak punya kembaliannya.
Udah deh Om, aku tukerin dulu.
Boleh nukerin uang nggak?
Udah cepetan, ngapain anak orang diurusin?
Om!
Ah, banyak kembaliannya.
Om!
Ini kan gorengan yang Om tadi beli.
Kasian, mungkin mereka belum makan.
Non Tiara, Non Tiara makan dulu ya.
Ih, kalian jago banget sih.
Ma, Mama sekarang makan dulu.
oh bentar aja ah
ih gak mau

Iya.
aku bener bener ya
Permisi dulu ya.
Mama sekarang istirahat dulu ya.
Sebentar ya, aku ambil air putihnya dulu.
Batas keraguan Alhamdulillah, Mama ngakuin aku sebagai anaknya.
Ini balsam.
Biar kaki Eyang kuat.
Kata penjualnya diolesin 2 kali sehari.
Jadinya Eyang bisa sembuh deh.
Kamu memang anak baik.
Ya, Yang, sekarang aku olesin ya.
Oh. Sekarang waktunya kamu tidur.

aku belum selesai mainnya oma
besok aja dilanjutnya oke
itu susah sih ana